Pekan pertama di awal tahun 2022 dimanfaatkan Presiden RI Joko Widodo untuk berrekreasi bersama cucu-cucu di lingkungan Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Cucu pertama dari Presiden Jokowi, yaitu Janetes, memamerkan kemampuannya dalam menjawab pertanyaan seputar nama-nama tokoh di dunia.
Orang nomor satu di Indonesia ini mengajak kedua cucunya Janetes dan Sedah Mirah jalan-jalan di taman yang berbatasan langsung dengan Kebun Raya Bogor.
Melihat jenis tanaman dan hewan yang dipelihara di sana.
Sejumlah wisatawan di area Kebun Raya Bogor turut serta memperhatikan kegiatan ini, meski dari jarak yang cukup jauh.
Tidak hanya itu, Presiden Jokowi juga mengajak Janetes untuk menjawab sejumlah pertanyaan soal ilmu pengetahuan umum tentang nama-nama tokoh di dunia dan melanjutkan dengan bersepeda di Istana Kepresidenan Bogor.
Republik Indonesia siapa namanya?
Bung Karno.
Kemudian Panglima Besar TNI, tahu nggak?
Kalau Presiden Cina siapa?
Kalau Perdana Menteri India?